Pesawat Purwarupa N219 yang merupakan desain dan produksi putra-putri terbaik bangsa.
Rabu pagi untuk pertama kalinya berhasil diterbangkan oleh pilot Kapten Esther Gayatri Saleh.
Di kawasan Bandara Husein Sastranegara, Bandung.
Setelah mengudara selama 20 menit, pesawat N219 mampu mendarat dengan selamat.
Menurut pilot perempuan yang memimpin penerbangan perdana N290.
Selama penerbangan, ia tidak mengalami kendala teknis.
Pesawat take off dengan baik sesuai dengan latihan kami, prediction, predicted.
Ada chase plane, terus kita climb ke 8.000 untuk mencek kontrolnya.
Shallow bank, medium bank, kita simulasi landing.
Dan sudah ada confident, terus saya memutuskan kita langsung landing.
Pesawat N219 didesain dan diproduksi untuk wilayah kepulauan seperti Indonesia.
Khususnya untuk penerbangan di wilayah perintis.
N219 adalah pesawat pertama yang diproduksi PT Dirgantara Indonesia.
Engine ini dari Kanada, PWC, kemudian propeller dari Amerika, Hartzell.
Kemudian avionik dari Garmin.
Itu sudah diproduksi di Indonesia?
Mostly terutama untuk struktur itu dari Indonesia.
Kemudian ada beberapa komponen elektrikal yang kita gandeng vendor-vendor lokal.
Yang sudah mempunyai kemampuan, terutama selama ini mensupport untuk otomotif.
Kemarin kita kasih bimbingan teknis, kemudian kita bimbing lagi.
Supaya bisa dia memenuhi persyaratan sebagai supplier untuk komponen pesawat.
Setelah berhasil mendesain, memproduksi, serta menerbangkan pesawat N29.
PT Dirgantara Indonesia segera menyelesaikan uji coba.
Untuk mendapatkan sertifikasi sehingga bisa melakukan produksi.
Sejauh ini sudah ada yang akan melakukan pemesanan 40 unit.
Dengan estimasi harga 5,5 juta US dollar atau lebih dari 73,5 miliar rupiah per unit.
Pesawat N219 ini merupakan persembahan anak negeri di hari ulang tahun Indonesia yang ke-74.
Dengan pesawat N219 ini.
Diharapkan dapat lebih mendekatkan, mempersatukan Indonesia.
Dirgahayu Republik Indonesia yang ke-72, merdeka.